Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia William Nasution.
Selamat pagi William di Bandung, Jawa Barat. Apakah ada yang berbeda dengan vaksinasi nasional yang diadakan oleh pemerintah pada gelombang pertama dan kedua?
Selamat pagi, Maggie.
Ya, memang vaksinasi gotong royong ini adalah vaksinasi yang dilakukan secara inisiatif oleh perusahaan.
Dan ini sudah mulai digalakan sejak Februari lalu, namun baru bisa terlaksana pada hari ini untuk pertama kali dan dilakukan di Rumah Sakit Immanuel.
Jika saya tadi berbicara dengan pelaksana di Rumah Sakit Immanuel, ini memang alurnya adalah pihak perusahaan meminta kepada pihak Kadin.
Dan pihak Kadin yang memang akan menghubungi Bio Farma.
Kemudian Bio Farma ini akan mengurusi dengan Dinas Kesehatan.
Kemudian dari Dinas Kesehatan baru akan menunjuk dari pihak rumah sakit seperti itu.
Jadi alur untuk melakukan vaksinasi gotong royong ini memang agak panjang karena ini memang dilakukan secara mandiri oleh pihak perusahaan.
Dan untuk di Bandung sendiri untuk saat ini baru ada perusahaan ini saja, baru satu.
Dan selain hari ini yang dilaksanakan 175 vaksin, akan dilaksanakan juga besok dengan jumlah 180 orang.
Rumah Sakit Immanuel menyiapkan jumlah sekitar 586 vaksin untuk vaksin gotong royong ini.
Dan vaksin yang digunakan ini menurut Dinas Kesehatan Kota Bandung adalah jenis Sinopharm SARS-CoV-2 yang diproduksi oleh Beijing Institute of Biological Product.
Jadi ini memang berbeda dari jenis vaksinnya, berbeda dari vaksin yang dilakukan secara nasional.
Ini untuk membedakan dan tidak kesulitan gitu.
Untuk menghitung jumlah vaksin yang disediakan, baik yang dilakukan secara massal oleh pemerintah maupun yang dilakukan secara gotong royong.
Dan tadi saya juga berbicara dengan para warga di sini, karyawan yang segera akan divaksin pada pagi hari ini.
Mereka mengatakan diberi informasi sekitar 4 hingga seminggu yang lalu.
Kemudian mereka juga menyatakan senang untuk bisa berpartisipasi dalam.
Melakukan vaksin ini karena mereka tidak mengeluarkan biaya sama sekali.
Biayanya ditanggung oleh pemerintah.
Maksudnya biaya ini ditanggung oleh perusahaan tempat mereka bekerja.
Dan mereka sangat menunggu sebenarnya giliran kapan akan divaksin dan hari ini adalah harinya.
Dan berbicara mengenai biaya, Maggie, ini sesuai dengan peraturan yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesehatan.
Bagi perusahaan yang melakukan vaksinasi gotong royong, ini ada harga yang dipatok di angka 321.660.

Dan untuk pihak rumah sakit atau pelayanan itu diberi harga patokan seharga Rp117.910.
Dan itu semua ditanggung oleh pihak perusahaan.
Perusahaan-perusahaan lain juga berdasarkan informasi dari Dinas Kesehatan.
Jika ada yang ingin segera melakukan vaksinasi gotong royong ini bagi keselamatan dan juga ketenangan para pekerjanya.
Ini bisa juga langsung menghubungi pihak Bio Farma.
Maggie. Ya, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia William Nasution atas laporan Anda. Selamat bertugas kembali.